Si Hansip malah ngagoler lagi. Hansip, udah. Aduh, Pak Rete, orang lagi pingsan disuruh bangun, udah tahu ngagoler. Aduh, tuh pengsan kumaha ini. Ini gimana, mesti gimana Bu Ranti? Mudah-mudahan.
Aja mereka baik-baik aja ya, Bu Ranti ya. Eh, kita teh harus nolongin, bukannya ngedoain. Aduh, itu kasihan Bu Messi. Itu ngagoler kumaha, Pak Rete? Ah, udahlah kita pulang aja pura-pura nggak tahu. Pak Rete, Pak Rete tuh.
Saya kan cewek. Nggak mau ah. Ah, Pak Rete gitu aja takut. Paling gue cuman bolong sih. Ih, bolong tapi kan ngocor beureumna. Ih. Ayah, tangannya bergerak. Dia masih hidup ya? Masih hidup ya? Masih. Tuh, perutnya aja masih endut-endutan. Masih hidup kan? Saya bilang juga apa? Masih hidup. Ayo, ayo, ayo. Bangun, bangun. Sabar ya, Dor. Dunia tuh gak selebar daun kelor kok, sempit. Aku tuh kadang prihatin loh sama kamu.
Udah diputusin sama cewek.
Lah saiki ditinggalin sama cewek.
Kalau kerjaan gue.
Sampai ditinggalin cewek kayak lo.
Lah coba itu, emang enak belum?
Ane mau ngucapin makasih ya.
Ente itu temen ane paling baik.
Yang udah ngasih semangat aneh lagi.
Sidik itu barusan ngeledekin lo.
Malah ngasih semangat gimana sih?
Waduh, lagi gini nih.
Punya temen kupingnya nggak bener-bener.
Jadi orang tuh ya jangan nyepeng aja.
Temen-temen ane paling sohib.
Ane bener-bener terima kasih banget deh.
Ente udah ngasih semangat aneh.
Kamu itu lagi diledekin.
Makanya tuh kalau punya kuping.
Jangan kumis dimasukin ke kuping.
Akibatnya itu jadi budek.
Bang Jagdik Jor.
Ah, mukanya kok pada begitu amat sih?
Kayak zombie yang kurang semangat.
Gak sehat ya.
Eh, Bu Messi kok tahu?
Zombie yang kurang sehat.
Nah, itu dia Bu Messi.
Gue pengen ngomong kayaknya berat banget di mulut.
Kalau seandainya nih ya, Bu Messi sekarang ini ketemu sama hantu ya, atau jurik, bebegik dan sebagainya.
Ada kalian bertiga.
Cewek cantik manis manja yang ada di seluruh jagat.
ada di seluruh jakarta indonesia ini
Langsung pada kabur.
duh dia sering kalah
duh dia sering kalah
duh dia sering kalah
Gak kuat lari gue.
tadi apaan ini
Gak tahu gue juga.
Kok main pada tinggal-tinggalin aja langsung.
Messi bukan ninggalin. Tadi apa yang kita udah bilang. Bu Messi aja nggak mau denger. Iya.
Bu Messi itu nggak paham juga. Ya. Oh, bukannya langsung ngomong malah kode-kodean. Tadi itu ada Ada apa? Ma, ma, Ma, ma, ma apa? Ma, apaan? Mangap.
Ya, enggak. Enggak, Dik. Enggak salah lagi. Udah deh, aneh tuh Dorman, aneh Dorman, ini Bang Dik, udah deh.
Nggak ada tuh. Ah, yang tadi kabur. Ayo cepetan, cepetan yuk. Bukan nyolek-nyolek. Kok jelek.
Temen aneh yang namanya Abi Revan. Oh iya. Temen lu ya, Bayu ya? Iya. Aduh, ya udah ada pingsan deh. Ah. Ya.
Hmm.
Pingsan ya, diceket.
ya yang tadi kita lihat
Tolongin dong, lepasin.

Dah, beneran deh. Ya.

iyalah masih by ancol arif arti gimana sih ya kan pasir serigalanya itu pasangan dari

Manusia serigalanya itu asalnya dari mana sih? Mana keteh.
Pernah bikin KTP sama saya.
Pak Rete emang up to date. Mana ya, Bel?
Tahu juga, masa di jonggol. Iya.
Sih. Iya. Ayo cepetan, cepetan. Aduh.
Waduh.
Aduh, gue mental.

tolong itu cepetan
Ayo.
Bu Messi.
Aduh, si Hansip malah ngagoler lagi.
Aduh, Pak Rete, orang lagi pingsan disuruh bangun.
Udah tau gak goler.
Aduh, tuh pengsan kumaha nya.
Ini gimana, mesti gimana Bu Ranti?
Mudah-mudahan aja mereka baik-baik aja ya, Bu Ranti ya.
Eh, kita teh harus nolongin, bukannya ngedoain.
Aduh, itu kasihan Bu Messi.
Itu ngagoler kumaha Pak RT?
Udahlah, kita pulang aja pura-pura nggak tahu.
Pak Rete. Pak Rete tuh jenderal di kampung sini.
Malah diem aja, bertindak dong.
Ya udah gini aja mendingan Bu Ranti, April sama Rafa tolongin si Hansip nggak golek.
Terus aku apa ya?
Ayo ngejar-ngejar Bu Messi.
Yaudah cepetan, cepetan, cepetan, ayo.
Aduh, kakiku.
Tahu. Aku tuh.
aduh kaki itu
aku tuh kepadu
Amat.
Udah Bang Dek ya, ini saya udah nggak sanggup untuk lari-lari lagi.
Podo.
Saya takut kita itu dimakan sama manusia serigala.
Di situ. Udah yuk kita ke situ aja yuk.
Yaudah yuk kita ngumpet yuk.
Cus cepat, nanti keburu kejar manusia.
Sekarang.
Eh, bohong dong, aduh dia ketangkep.
Ya, belum dimakan dia udah pingsan.
Enggak.
Aduh, capek banget. Aduh, capek banget, Bang Dang.
Ih, mana sih tahu.
Aku tuh kepaduk.
Udah Bang Dek ya.
Ini saya udah nggak sanggup.
Untuk lari-lari lagi.
Podo.